Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali meninjau kesiapan atlet Indonesia di Pelatnas Panahan dan Atletik yang dipersiapkan tampil di SEA Games 2019.
Salah satu kendala yang dihadapi oleh kontingen Indonesia adalah kurangnya dana anggaran untuk memberangkatkan 1.276 atlet dan ofisial Indonesia ke Filipina.
Di hari keduanya menjabat sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga, Zainuddin Amali meninjau dan memeriksa persiapan 16 atlet panahan Indonesia yang dipersiapkan tampil di SEA Games 2019 di Filipina.
Dalam kesempatan ini, Menpora juga menanyakan langsung kekurangan dan kendala apa yang dihadapi para atlet.
Untuk SEA Games kali ini, tim panahan Indonesia masih memiliki kendala soal ketersediaan peralatan.
Untuk memesan alat sesuai dengan ukuran badannya atlet itu kan khusus gitu ya kalau di panahan itu.
Busur itu tidak asal busur beli, enggak, tapi diukur dan itu tidak mudah. Sampai dengan saat ini tim manajer sudah memesan, sedang menunggu dari penyedianya.
Kira-kira demikian. Nah, apa pun nanti insya Allah kita akan penuhi bagi yang kekurangan alat tersebut.
Terkait masalah kurangnya dana.
Anggaran untuk keberangkatan kontingen Indonesia yang mencapai 1.276 orang, politikus asal Partai Golkar ini kembali mengingatkan soal masalah prioritas.
Makanya kita lihat pokoknya ininya adalah yang kita utamakan itu adalah atlet dan pelatih.
Kalau yang pelengkap-pelengkap yang nanti di sana nggak begitu ada banyak gunanya, tentu akan kita review.
Saya kemarin sama Mas Okto sudah bicara, coba dilihat lagi.
Selain meninjau pelatnas panahan, Menpora juga melihat persiapan dan latihan dari atlet atletik Indonesia.
Untuk SEA Games 2019 di Filipina nanti, cabang olahraga atletik akan banyak memberikan kesempatan bagi atlet-atlet muda.
Sementara atlet elit Indonesia fokus untuk dapat tampil di ajang yang lebih tinggi seperti Olimpiade dan Asian Games.
Anak kecil kita persiapin kan, kalau yang udah level-level dunia.
Zohri apa kan untuk Olympic Games segala dia nggak ikut.
Karena kalau dia ikut nanti yang muda-muda nggak bisa ikut.
Jadi kasih kesempatan sama yang muda-muda, kayak Ricky, Rico yang muda-muda umur 17, 18 gitu kirim aja.
Pada SEA Games 2 tahun lalu di Malaysia, Indonesia mencatatkan hasil terburuk sepanjang sejarah.
Saat itu kontingen Merah Putih hanya mampu mengantongi 38 medali emas dan berada di peringkat kelima.
Iwan Firmansyah, Jakarta.